Apalagi kalau kita bicara soal iktp ya, kebijakan publik yang harusnya memang memanjakan masyarakat Indonesia utamanya.
Nah, kalau kita bicara soal proyek pengadaan KTP elektronik atau IKTP, secara nasional masih kacau balau.
Sejak mulai digulirkan, proyek dengan nilai anggaran mencapai 6 triliun ini bukannya memudahkan masyarakat, namun justru menyusahkan.
Karena banyak warga yang harus menunggu berbulan-bulan untuk mengurus KTP elektronik.
Sedangkan surat keterangan yang dipegang sebagai pengganti KTP sementara juga tidak luput dari persoalan.
Nur Hasanah adalah salah satu dari ribuan warga yang belum mendapatkan IKTP setelah berbulan-bulan menunggu.
Ibu rumah tangga ini justru tidak terdata ketika ia mengurus surat keterangan pengganti.
Ganda itu membuka blokir yang terhapus di KK itu, Pak.
Harus dibuka lagi di Dispenduk, aktif dimasukkan dalam KK, KK itu terhapus.
Nggak ada nama, hilang gitu loh.
Nama tersebut misalnya Nur Hasanah hilang.
Terus diaktifkan lagi di Dispendu bisa aktif.
Oh ini oke, dicek di kecamatan masuk ke KK gitu loh.
Itu juga lama.
Hal serupa juga menimpa Rahmat Hidayat.
Iktp miliknya tak kunjung jadi setelah 7 bulan menanti.
Sedangkan surat keterangan pengganti yang ia miliki sempat tidak diakui salah satu instansi karena kualitas foto yang buruk.
Kita harus menunggu.
Ini baru perpanjangan lagi 6 bulan lagi.
Makanya saya tadi tanyakan kapan bisa selesainya.
Karena memang dari berita aja, dari berita-berita itu aja belum selesai sama sekali.
Saya kemarin istri ke Bali, itu di bandara ditahan, soalnya masalah KTP juga bermasalah.
Nah itu karena foto aja.
Itu yang membuat kita untuk sangat ribet sekali.
Ketiadaan belangko iktp akibat proses lelang dari pemerintah pusat yang gagal.
Menjadi alasan utama.
Lamanya pembuatan iktp.
Kondisi ini terjadi di beberapa kota di Indonesia.
Di Brebes, pemohon yang belum mendapatkan KTP elektronik diperkirakan sudah mencapai 150 ribu orang.
Perlu saya sampaikan bahwa warga yang rekam KTP elektronik sampai saat ini belum mendapatkan belangko KTP elektroniknya.
Tapi kami memberikan surat keterangan sementara.
Sampai hari ini belangko KTP elektronik yang mestinya pengadaannya di Jakarta sampai hari ini kami belum dikirim.
Atau belum mendapatkan jatah dari Jakarta.
Dan di Jakarta saat ini masih kosong.
Karena lelang, menurut informasi yang saya dengar, kabar burung itu lelang masih belum berhasil, masih ada.
Lelang kemarin gagal gitu.
Hingga bulan Maret 2017 ini, belum ada kejelasan dari pemerintah pusat.
Mengenai pengadaan belangko iktp.
Kondisi yang patut disayangkan mengingat besarnya anggaran pengadaan iktp yang mencapai 6 triliun rupiah.